Kasus keracunan minuman keras oplosan di berbagai daerah di Indonesia sudah menyebabkan puluhan orang meninggal dunia.
Lantas seperti apa kandungan miras oplosan dan apa dampaknya terhadap tubuh manusia?
Kita lihat seperti apa dampaknya terhadap tubuh manusia.
Jika bicara mengenai metanol, metanol adalah zat kimia yang sangat tidak ideal untuk dikonsumsi oleh tubuh.
Mengapa? Karena metanol ini biasanya digunakan untuk industri kimia, bahkan digunakan untuk pembersih kaca.
Kemudian juga mungkin kaum hawa wanita bisa menggunakan untuk pembersih kuku mungkin yang sangat paham akan kegunaan daripada metanol ini.
Lalu bagaimana jika masuk ke dalam tubuh dan sudah bercampur dengan beberapa zat yang lain?
Seperti ini ada minuman bersoda, minuman berenergi, ginseng, serta yang ironis adalah cairan anti nyamuk.
Ketika seseorang mengkonsumsi narkoba ataupun.
Miras seperti itu, ada kurang lebih beberapa zat yang memang langsung direspon oleh tubuh terutama di bagian otak.
Kalau kita berbicara mengenai kandungan bir, berdasarkan riset yang saya dapatkan dari WHO.
Bisa Anda bayangkan bagaimana tubuh akan bisa mencerna hal tersebut karena biasanya tubuh akan merespon zat yang masuk sebagai zat adiktif ataupun zat toksifikasi sehingga harus dibuang.
Ketika bicara mengenai bagian tubuh apa yang sangat mendapatkan respon adalah hati.
Hati dan juga bagian pencernaan dan ginjal serta pankreas.
Serta fungsi otak.
Karena alkohol sendiri memberikan dampak antidepresan ataupun kenyamanan.
Tetapi jika jumlah kadar alkoholnya lebih tinggi akan menyebabkan kematian batang otak dan saraf akibat tingginya metanol yang masuk ke tubuh.
Sementara kalau untuk ginjal dan juga pencernaan, biasanya tubuh akan memberikan respon.
Mungkin ada beberapa istilah yang dikatakan dengan jackpot atau muntah karena tubuh pencernaan terutamanya tidak mampu menerima asid ataupun asam yang mengakibatkan korosif pada pencernaan.
Nah, ini adalah beberapa dampak yang diakibatkan oleh kasus miras.
Salah satunya di Cicalengka di mana puluhan warga maupun di Depok, Jawa Barat meninggal akibat minyak ataupun miras oplosan.
Dan kandungan miras oplosan memang harus diperhatikan dari kandungannya tersendiri.
Bahwasanya metanol bukan konsumsi bagi manusia.